Bang Ojak, gimana ini baju saya?
Kang Amin baru jadi supir aja udah sombong.
Tadi pas saya lagi mau ke sini.
Eh, tiba-tiba dia ada di belakang saya.
Terus mentetot saya.
Makanya lu jangan jadi tukang ojek.
Kalau nggak mau ditetotin sama orang.
Saya mah Pur, biar udah sukses jadi supir juga.
Gak akan mentetot orang sembarangan atuh, Pur.
Bu, nanti jangan lupa salam sama teman-teman Bapak ya.
Iya, nanti Ibu sampein.
Bunga juga ya. Bunga nggak bisa ikut.
Mau kerjain tugas kelompok di rumah temen.
Memangnya siapa yang mau ngajak kamu?
Bu Nur, jadi ngojek kagak?
Jangan khawatir.
maupun pem dian
Ibu, tempat lain aja pegangannya.
Saya juga geli dipegang situ.
Saya nggak mau, Pur.
Jadi tukang ojek terus menerus.
Saya juga mau berubah atuh.
Saya juga mau naik kelas atuh.
Gak mau begini terus.
Saya mau cari pekerjaan lain.
Yang lebih membanggakan.
Emang tukang ojek yang membanggakan?
Masih lebih terhormat jadi supir.
Kenapa dijual, Pur?
Gue juga pengen jadi supir.
Di Batam, di perusahaan Taiwan.
Lu kan masih hayalan.
Kalau gue kan tinggal langsung berangkat.
Pak Sofyan sama Bunga kok nggak ikut, Bu?
Bapak lagi seminar.
Bunga lagi main ke rumah temennya.
Jadi ya saya sendiri saja.
Ke pesta pertunangan anaknya temen saya.
Apa ini?
Ada apa, Bang Ojak?
Nggak tahu, Bu, kayaknya ada yang ngeganjel dah.
Waduh, kenapa Bang Ojak?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be. Roman-romannya lagi masak nih. Babe tahu dari mana? Pas lo buka pintu.
Wangi bumbunya ngegelitikin hidung gua. Be, maaf ya. Saya mau nerusin masak dulu. Iya dah, gua mau ikhlas.
Di sini. Bu, coba maju dikit, Bu. Op, op, op, op, op, op, op, op, op. Bu, mundur dikit.
Pur, kalau kamu pergi ke Batam, nanti saya dengan siapa?
Kan masih ada ojak.
Kalau seandainya ojak nggak ngojek lagi.
Kan masih ada Jono.
Kalau seandainya Jono berhenti jualan dawet.
Ya lu yang jualan dawet.
Sayur gabus pucung, Be.
Lu tahu aja kedoyanan gua.
Oh, seperti itu.
Berarti sama dong sama Bang Uci.
Lah, apa hubungannya sama Suci?
Soalnya Bang Uci yang pesen sayur gabus pucung, Be.
Ini beneran gak apa-apa, Bu Nur?
Udah tuh, Bu Nur.
Ya, Bang Ojak.
Kok tambah lebar robeknya?
Tadi katanya nggak apa-apa kalau dibetot.
Kirain indah lebar robeknya.
Kelar juga lu masak ya.
Ini baru mau keluar sebentar beli garam.
Oh gitu ya.
Gua pamit dah ya.
Saya tidak terima baju saya robek.
Tapi baju saya kan tetap robek nih.
Yaudah gini deh, saya bakalan tanggung jawab.
Tapi bajunya saya bawa dulu ya.
Tidak bisa, bajunya masih dipakai.
Ya dibuka dulu, Bu.
Eh, Bang Ojak jangan kurang ajar ya sama saya.
Masa saya disuruh buka baju di sini?
Bukan, Bu, maksudnya Ibu masuk dulu ke dalam.
Ibu buka baru abis itu kasih saya.
Tumben bareng.
Mau jadi supir aja mesti jauh jauh ke Batam.
Di sono gajinya lebih gede, Tis.
Lagian gue kerjanya di perusahaan Taiwan.
Terus kira-kira kapan kamu balik?
Belum juga gue berangkat.
Lu udah nanya kapan gue balik.
Emang lu mau ke Batam, Pur?
Gue yakin lu kagak bakal balik lagi kayak laki gua.
Walaupun dia kagak pernah pulang-pulang.
Gantengan juga dia daripada lu.